Aku.

Dibilangin hantu. Udah, Nek, sabar, Nek.
Nenek mirip sih.
Mirip apa sih?
Ya nggak boleh gitu sama vokalisnya.
Metallica. Eh, Pak Rete. Orang si nenek mau mandi biar bersih, biar nggak serem.
Kalahka dibilang hantu.
Katanya berani, katanya takut.
Ya kan, Pak Rete?
Bikin malu aja, masa takut sama vokalisnya Metallica.
Pak RT itu si nenek. Si nenek itu.
Sabar ya Bella, kamu nggak usah dengerin omongan warga. Kamu tenang aja.
Bella teh harusnya gak usah percaya dan gak usah ngedengerin omongan orang-orang itu.
Yang harusnya Bella lakuin justru kasihan sama mereka.
Masa iya mereka teh udah gede percaya sama gosip dan isu yang kayak gituan?
Ya Tante, kasihan ibu. Ibu nggak tenang.
Yang penting sekarang kita sama-sama doain ibunya Bella.
Kan kami semua nginep di sini pengen doain ibunya Bella.
Sekalian mau temenin Bella biar nggak sendirian.
Sekarang Bella istirahat di kamar ya. Bella udah capek, matanya udah merah.
Ali temenin Bella ya, biar Bellanya nggak sendirian.
Si Pak Rete mah emang bener-bener udah tahu anaknya teh lagi ketakutan.
Bukannya ikut nenangin, malah pipiluan ketakutan kayak orang-orang.
Huh, terbalik kata si kumis teh.
Mi, besok pagi kita pulang aja ya, Mi.
Rafa nggak bohong nih, Suster Emi juga lihat ada penampakan ibunya Bella.
Iya, awalnya saya nggak percaya.
Tapi keliningan suara lonceng itu jelas sekali.
Persis waktu beliau masih hidup, kalau memanggil saya waktu dia sakit. Aduh.
Nggak akan kasih tau Kak Bella kok, ntar Kak Bella.
Sedih. Saya juga mau minta tolong sama Teh Ranti. Tolong minta izinkan dengan Pak RT. Besok.

Aduh, suster, Suster Emi punten ya.
Ini teh kan keadaannya sekarang teh lagi kurang kondusif.
Apalagi Bella tuh lagi sedihnya berkepanjangan.
Saya minta tolong Suster Emi jangan ke mana-mana dulu.
Kasian loh Pak Rete sendirian.
Nanti kalau kita-kita pada pulang kumaha? Di dieu heula we susternya.
Ya udah kalau gitu saya minta tolong suster temenin aja deh anak anak ya.
Rafa gak usah takut. Ditemenin dulu sama Suster Emi ya.
Ikutan istirahat di kamar.
Sana Adam juga jangan makan wae kamu teh.
Ke mana deh ya teh si kumis baplang can datang-datang wae.
Pak RT dari mana sih?
Habis ngecek warga biasa.
Ada apa sih?
Kok ada apa, Pak Rete?
Pokoknya sekarang juga Pak Rete mesti ngecek ke kamarnya Bu Indah.
Soalnya kata Suster Emi, Rafa sama Adam, penampakan Bu Indah teh ada lagi.
Ntar dulu, kenapa mesti saya?
Bu Ranti aja sana, saya masih ada urusan.
Saya lupa nih ada stempel.
Yang pernah ada hubungan sama Bu Ina siapa?
Bu Indah itu ibunya siapa?
Nah, berarti kan ada kaitannya.
Iya teh berarti urusan Pak Rete.
Kenapa Pak Rete muter lagi sih?
Sama-sama aja.
Pak Rete.
Aja.
Diem doang Pak Rete.
Diem, jangan jauh-jauh.
Gimana sih, jangan jauh-jauh.
Ini kan kita mesti lihat sama-sama.
Kalau emang mau penampakan.
Udah dong, jangan ganggu kita lagi, yang tenang di sana.
Kasian anak kita.
haru deh dong tau gak usah di gituin sama pak rete
Naon sih Pak Rete teh modus wae.
Tidak ada apa-apa.
Saya juga tahu.
Yang duluan megang kan Pak Rete.
Ya, saya menenangkan aja.
Tidak ada apa-apa kok.
Itu kan lonceng.
Bu Indah kalau mau manggil itu pakai lonceng.
Iya sih, tapi kan.
Loncengnya ada di situ.
Eh, malah dia kabur duluan.
Masa iya sih ada penampakan Bu Indah?
Kalau ibu benar-benar ada penampakan.
Kenapa sih ibu gak pernah tunjukin penampakan itu ke aku?
Ibu, Bella kangen sama ibu.
Apa itu beneran ibu ya?
Tapi kalau itu ibu, kenapa ibu ninggalin Bella?
Kenapa ibu lari dari Bella?
kayak ada suara yang jatuh
Suara yang jatuh. Apaan ya?
Aku
Tuh subuh-subuh. Ada apa ini, Suster?
Pak Bella jatuh ke sumur, lihat tuh, tolongin.
Ikat badan kamu, Bela. Pegang kuat, pegang kuat.
Bella. Terus, terus, Bella, ayo. Ayo, ayo.
Aku
Aku
Hati-hati, Pak.
Ya Allah, aduh ya Allah, Bella.
Iya, Pak, sebentar.
Pelan-pelan, pelan-pelan.
Ayo, Pak. Ayo bawa.